Sebuah minibus ringsek setelah menghantam truk box dari arah berlawanan di Kabupaten Pangandaran,
Jawa Barat, Kamis sore. Menurut keterangan polisi, kecelakaan berawal ketika minibus
Melaju dari arah Banjar menuju Pangandaran di Jalan Kalipucang. Tiba-tiba minibus masuk
Ke lajur kanan jalan. Kemudian dari arah berlawanan datang truk box hingga tabrakan.
Pun tidak terhindarkan.
Polisi menduga sopir mengantuk saat mengemudi. Akibat kecelakaan ini, tiga penumpang minibus.
Terluka dan langsung dilarikan ke Puskesmas Kalipucang.
Dan RSUD Pandega, Pangandaran. Terjadi di Dusun Ciplak ya, tepatnya Jalan Raya Kalipucang Pangandaran. Terjadinya.
Kasus kecelakaan ini ditangani unit Lakalantas Polsek Kalipucang.
Kecelakaan mobil ini terjadi di jembatan Kampung Bojo, Kecamatan Watangpulu, Kabupaten Sidrap,
Kamis pagi. Menurut saksi, mobil melaju kencang dari kota Parepare menuju Kabupaten Sidrap.
Dan sempat menabrak pembatas jalan sebelum terjun ke sungai. Sementara, Kasat Lantas Polres Sidrap.
Menduga sopir mengantuk saat mengemudi.
Namun polisi mengalami kesulitan mengidentifikasi pemilik mobil karena pemilik mencopot pelat nomor kendaraan.
Dan kabur dari lokasi kejadian. Polisi kemudian membawa mobil ke Polres Sidrap.
Kecelakaan mobil yang hampir sama juga terjadi di Jalan Raya Desa Bangilan, Kecamatan Kapas,
Kabupaten Bojonegoro, Kamis pagi.
Saksi mengatakan sebelum terperosok ke sungai,
Mobil pick-up menabrak pohon dan pagar jembatan.
Sebelum kecelakaan terjadi, mobil sempat oleng.
Sopir mobil yang luka-luka dan dibawa ke rumah sakit.
Polisi menggunakan mobil derek milik Dinas Perhubungan Kabupaten Bojonegoro.
Untuk mengangkat kendaraan dari sungai.
Tim Liputan CNN Indonesia.